Bro, saya besok mau jalan sama Bu Guru Yola.
Tahu kan? Tahu kan dinner?
Tahu kan dinner pakai 2 R?
Saya mau makan malam bersama Bu Yola di restoran mahal.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Hayya 'alal falah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kusoy yang jadi imamnya. Al-Baqarah, Ceng.
Tidak kuat kalau begini caranya, Ceng.
Saw sufufakum, luruskan dan rapatkan barisannya. Cek.
Maaf pisan nya, punten banget.
Boleh nggak ayat-ayatnya teh jangan panjang-panjang.
Pendek-pendek aja ya.
Punten pisan nya, maaf.
Saya janji bacaannya ayat-ayat pendek.
Mana HP-nya nggak dibawa.
gak ada hpnya
gak ada hpnya
Ke mana tuh anaknya?
Gak tahu apa orang khawatir.
Bukan ngasih kabar.
Kalau mau pergi.
Aku.
Mana sih Tut?
Mama harus cari ke mana?

Ya udah, Opa Ustadz.
Maciup udah ngajakin aku jalan-jalan.
Bahagia bingits bisa ngajak kamu jalan-jalan.
Ya udah Opa Ustadz, kamu masuk dulu yuk Opa Ustadz.
Ada yang lupa, ada yang lupa.
Aku kok jadi ketularan opa ustadz sih, pikun.
Pak Ustadz yang mengingatkan.
Yuh, Pak Ustadz hebat.
Siapa dulu? Gurunya Tuti.
Nah, Aksa Pak Ustadz. Kalau gitu sekarang aku udah mau masuk beneran.
Oh yuk, opa Ustadz, pokoknya opa Ustadz udah nggak boleh sedih lagi yuk. Janji.
Moms sudah di rumah.
mams mau ke rumah
Kan aku yang bawa kunci.
Lewat pintu belakang.
Kamu tuh dari mana sih?
Mama kan jadi khawatir gak bisa ngubungin kamu ke mana.
Lain kali tuh kalau mau pergi bilang, kasih kabar, jadi mama gak khawatir.
Ke mana sih, Tut?
Yup, Moms. Udah ngomongnya.
Aku tadi tiba-tiba diajakin pergi sama opa Ustadz.
Sama Pak Kemet?
Tumben ya Kemet ngajakin jalan bukan ngaji.
Makanya aku diajakin jalan-jalan.
Terus aku jadi temen curhatnya opa Ustadz deh.
Terus curhat apa?
Yaudah, aku mau istirahat dulu.
Ih, Tuti Hartuti, Mama belum selesai nanya.
Tapi curhat curhat apa?
Aku gak mau ngasih tahu.
Sholat dulu sebelum tidur.
Curhat sama Pak Kemet.
Bannya kelihatannya kurang lurus.
Dari mana, Pak?
Urus saja urusan kamu.
Tidak usah pedulikan bapak.
Jadi siapa yang mau ngikutin Sobri?
Kalau Aceng ketinggian.
Langsung ketahuan kalau dia.
Kamu udah.
Jangan, Kum, jangan si pedut.
Kok dia berisik?
Kalau misalnya dia keluar dari rumah aja saya tahu.
Itu kan bunyi emas tuh.
Jangan, jangan si Akum.
Dia itu terlalu.
Orang se-Ciraos juga tahu dari jauh.
Kalau misalnya rapi-rapi itu pasti akum.
Udah Idoi aja mendingan.
Nyariin dia nyasar ke mana-mana.
Malah jadi dua orang yang kita cari.
Dia siapa, Kom?
Enggak usah, enggak usah.
Ngapain sih ini?
Mertua saya ikut-ikut gabung sama kita.
Bapak bukan mau ngobrol di sini.
Bapak cuma mau ketemu Bro Aceng.
Ada yang mau Bapak sampaikan?
Tahu nih pancong.
Saya besok mau jalan sama Bu Guru Yola.
Tahu kan dinner?
Tahu kan dinner?
Pakai dua R.
Saya mau makan malam bersama Bu Yola.
Duluan sama saya.
Yang muda harus kasih kesempatan dulu dong sama yang lebih tua.
Masih ada yang lain.